Menjelang pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden 10 Agustus mendatang,
Partai Demokrat belum menentukan arah koalisi.
Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono mengatakan,
Demokrat hingga saat ini belum memiliki capres untuk diusung.
Kriteria yang kami pilih, mekanisme.
Sampai dengan ya Demokrat mengusung Capres A, Cawapres B.
Yang waktunya saya kira tinggal 30 hari dari sekarang.
Sekarang tanggal 10 Juli, paling lambat 10 Agustus.
Sudah harus kami daftarkan ke KPU.
Karena ini organisasi, kami bekerja secara sistemik.
Transparan dan akuntabel.
Transparan dalam arti kami bisa menjelaskan kepada seluruh kader Demokrat di seluruh Indonesia.
Bagaimana majelis tinggi partai akhirnya menetapkan pilihannya.
Capres dan cawapres yang kami usung kelak.
Saya juga menjaring suara dari
Para pimpinan cabang, daerah, dan pusat.
Serta anggota parlemen dari Partai Demokrat.
Dari sisi mereka siapa?
Pilihan yang ada ini yang akan mereka dukung.